Saudara Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengaku kesal dengan pengkritik pemerintah.
Luhut menyebut jika kritik jelek terus diberikan lebih baik angkat kaki dari Indonesia.
Menurut Luhut, 10 tahun pemerintahan Jokowi, Indonesia banyak dapat pujian dari negara lain.
Bahkan banyak negara yang mencontoh program-program pemerintahan Jokowi.
Salah satunya Kenya yang mengkopi kebijakan Jokowi terkait e-katalog.
Indonesia ini. Ya, saya suka kesel juga kadang-kadang bilang ini kurang, ini kurang.
Lah, aku tanya juga, kulihat, saya lihat sekarang, dulu waktu dia jadi pejabat apa kerjanya? Tak jelas juga.
Kan sekarang jejak digital kamu kan kelihatan.
Jangan sombonglah kau, bicara-bicara kritik-kritik kau, you have done nothing.
Atau mungkin the other way round, kau itu juga mencuri waktu kau menjabat.
Kita pejabat-pejabat itu harus berikan contoh seperti Pak Jokowi, dia berikan.